Rencana pembatasan sosial berskala besar atau PSBB secara ketat.
Yang akan diberlakukan oleh pemerintah Provinsi DKI.
Pada 14 September mendatang,
Ditanggapi seragam oleh pemimpin kota penyangga Jakarta.
Pemkot Bekasi, Jawa Barat secara terang-terangan menolak.
Melaksanakan penerapan PSBB secara ketat di wilayahnya.
Seperti awal adanya pandemi COVID-19.
Pemerintah Kota Bekasi enggan meniru penanganan COVID-19 Jakarta.
Saat ini Pemkot Bekasi menerapkan adaptasi kebiasaan hidup baru.
Dengan memperkuat pengawasan di tingkat RT dan RW.
Pemerintah Kota Bekasi mempertimbangkan sektor ekonomi di tengah pandemi.
Meski demikian, Pemkot Bekasi tidak menutup kemungkinan PSBB kembali dilakukan. PSBB total kayak di Jakarta? Ya enggak lah, kan masing-masing daerah berbeda. Kalau kita ngikut nanti kita copy paste. Kita punya cara. Karakter masyarakat di sana mungkin sama, tapi cara penanganannya.
Hampir senada dengan Bekasi, Pemkot Tangerang Selatan.
Juga belum akan memberlakukan PSBB secara ketat.
Ada sejumlah faktor yang membuat pemimpin di Kota Tangerang Selatan.
Belum memberlakukan hal itu.
Di antaranya status wilayah Kota Tangerang Selatan.
Yang saat ini masuk zona oranye.
Penyebaran jumlah kasus COVID-19 yang masih terkendali.
Dengan angka kasus COVID-19 masih fluktuatif dan tidak selalu meningkat.
Di sisi lain, ketersediaan kamar tidur rumah sakit.
Dan tempat karantina untuk pasien COVID-19 di wilayah Tangerang Selatan masih aman.
Bahkan pun dari awal PSBB tidak pernah berubah PSBB.
Hanya perbedaannya di awal kita perketat, sekarang kita perlonggar.
Satu hal yang permintaan saya, mudah-mudahan ada jaringan komunikasi.
Walaupun dari Kementerian Kesehatan sudah ada.
Sementara itu, Pemkot Bogor memperpanjang kebijakan.
Pembatasan sosial berskala mikro dan komunitas atau PSBMK.
Hingga 14 September.
Meski demikian, Wali Kota Bogor mendesak Gubernur DKI.
Mempertegas aturan keluar masuk warga di kota penyangga.
Sehingga dapat mempersempit risiko warga eksodus beraktivitas ke wilayah Bodebek.
Kalau di Jakarta semuanya lockdown.
Sementara di Bogor tidak.
Nanti orang Jakarta dan sekitarnya akan lari ke Bogor.
Ya, baik untuk wisata, makan, jalan, pertemuan, dan lain-lain.
Nah, ini kan harus kita antisipasi.
Terkait kondisi darurat daya tampung rumah sakit di ibu kota.
Pemda Kota dan Kabupaten Bogor.
Telah menyiapkan 3 titik pusat isolasi non kesehatan.
Di kawasan Kemang, pusat rehabilitasi BNN Lido.
Dan kawasan Megamendung khusus para pasien OTG.
Tim Liputan CNN Indonesia.